Uya yakin mamanya Pak Randy itu mikir.
Masa anaknya yang ganteng, yang gagah dikasih ke Ayang Kiki?
Mendingan Mayang Kiki sadar diri dah sekarang dah.
Jangan kelamaan ngimpi.
Atau enggak menurut kamu tak siram pakai ini biar kamu batal puasanya.
Makan sayur pakein kuah.
Mendingan kabur timbangan basah.
Ini ya Bu HP-nya, nomornya sudah aktif dan sudah terdaftar.
Oke, makasih ya.
Sama-sama. Kalau gitu saya permisi ya Bu, Pak, mari.
Kalau gitu kita balik.
Aku udah ganti nomor.
Udah aman.
Sayang, jadi Ricky nggak akan neror aku lagi.
Ya semoga aja dia nggak ngehubungin kamu.
Kalau sampai dia masih ngeganggu kamu.
Aku nggak segan-segan lapor dia ke polisi.
Aku nggak peduli keluarganya dari.
Ricky pasti kesel banget kalau tahu gue ganti nomor.
Dan kayaknya dia nggak akan diem aja.
Entah cara apa yang bakal dia pakai untuk dapetin keinginannya.
Gue harus tenang dulu.
Yang penting sekarang Nino nggak jadi laporin Ricky ke polisi.
Soal urusan gue sama Ricky.
Nanti gue pikirin jalan keluarnya.
Iya. Maaf sayang.
Untuk hari ini selesai ya?
Gue bener-bener gak sabar nunggu besok, Sa.
Kok centang satu?
Kayaknya nomor gue yang ini udah diblok deh sama dia.
Untung gue udah siapin nomor yang lain.
Lo kira gue bakal semudah itu menyerah, Sa?
Gue harus dapetin apa yang lo udah janjiin ke gue.
gak bisa ya
Dia benar-benar menghindar dari gue.
Gue akan tetap dapatin apa yang sudah menjadi hak gue.
Gue akan kejar terus lo.
Tadi mama ke makam Roy.
Dan mama lihat.
Kayak ada orang yang habis bongkar makam Roy.
Dan waktu mama tanya ke petugas makam.
Katanya rumputnya dimakan sama kambing.
Aku yang minta petugas TPU itu untuk bohong sama mama.
Sebenarnya mama nggak percaya sih.
Sama penjelasan petugas makam itu.
Apa kamu tahu sesuatu?
Mungkin tahu ada orang yang sangat jahat.
Ngerusak makam adik kamu, Roy.
Udah lah, gak usah dipikirin ya.
Besok aku urus semua.
Aku cari orang untuk ngurusin.
Aku pastikan besok ada orangnya.
Besok makam Roy akan kembali normal lagi.
ini lo jangan dipikirin
Ya, memang kepikiran.
Terus kamu bener-bener nggak tahu soal makam yang rusak itu?
Nggak tahu, ini malah baru tahu dari mama.

Mama gak bilang, aku juga gak tahu, Ma.
Oh, sama satu lagi.
Mama lihat mobil kamu di deket TPU.
Iya, tadi aku tuh ada urusan di luar kantor.
Kebetulan lewat sana sama Randy.
Udah besok aku beresin semuanya. Ya.
Make sure rumah kami rapi lagi ya.
Yaudah.
Deh.
Selamat istirahat, Ma.
Hampir aja ketahuan mama.
Kira-kira mama percaya sama penjelasan gue apa?
Supaya pembongkaran makam Roy itu berjalan lancar dan gak ketahuan mama.
Akhirnya kelar juga masaknya.
Mbak, kok banyak banget?
Kan di sini cuma Mbak sama saya.
Ya, nggak apa-apa dong, Bi.
Kalau misalkan nggak habis kan bisa buat sahur.
Iya, ya bener juga sih.
Aduh, lemas banget gue.
Tapi gue harus semangat di bulan suci Ramadan ini.
Tapi gue buka puasa di mana ya?
Nggak ada yang masak.
Gue buka puasa di tempatnya aja kali.

bukan gue mau ke rumah
Terima
Eh, gue boleh nggak nih?
Buka puasa di tempat lo.
Kita makan bareng.
Aduh, kamu tuh ngerepotin banget sih.
Elah, masa gitu aja bikin repot sih.
Adik gue Catherine lagi keluar kota.
Asisten rumah tangga gue juga tiba-tiba pulang kampung gimana?
Nggak ada yang masak di sini.
Please, boleh ya?
Ya, kalau mau ke sini ya ke sini aja.
Nanti kita makan bareng.
Ya udah kalau gitu, thank you ya.
Sampai ketemu nanti.
Oke.
Sebenarnya aku emang sengaja masak banyak.
Siapa tahu kamu mau buka puasa sama aku lagi, enggak?
Penting. Bisa ketemu sama gue sekarang?
Bisa. Mau ketemu di mana?
Yaudah gini aja, gue ke rumah lo aja ya.
Gak usah, jangan, jangan, jangan.
Di Taman Teratewangi.
Dekat Aglo 5 Resident, tahu kan?
Waduh, gua sih nggak tahu persis.
Cuman ya gampang sih, gue bisa lihat di peta, di maps.
Yaudah kalau gitu gue ke sana sekarang ya.
Kayaknya penting banget ya.
Saya keluar sebentar ya.
Ada urusan kerjaan mendadak.
Gak lama kok.
Oh, itu tadi mama cerita.
Mama tadi siang kan ziarah ke makam Roy sama papa.
Terus makam Roy katanya ada yang rusak.
Makanya minta dibenerin.
Saya berangkat ya.
Papa berangkat sebentar ya.
Nanti pulangnya pas jam buka puasa ya, Pa.
Dadah, Nak.
Sambil nungguin buka puasa.
Biar ruangannya berseri-seri.
Sambil menyulam di atas topi.
Ayang Kiki udah bangun apa belum?
Jangan terus tenggelam.
Di dalam mimpi.
Dateng-dateng udah ngatain.
Siapa sih yang mimpi, orang nggak lihat apa Kiki lagi nyiramin bunga?
Udah pasti Ayang Kiki dong.
Pan semalam abis diantar sama mamanya Pak Randy.
Jadi mimpi, jadi halu.
Mamanya Pak Randy itu mikir.
Masa anaknya yang ganteng?
Yang gagah dikasih ke Ayang Kiki.
Mendingan Mayang Kiki sadar diri dah sekarang dah.
Jangan kelamaan ngimpi.
Bisa diem gak?
Mulut kamu tak siram pakai ini biar kamu batal puasanya.
Mendingan kabur timbangan basah.
Kalau bener Kiki ngaku ke mamanya Mas Randy.